Informasi berikutnya, sidang pra-peradilan Panitera PN Jakarta Utara Rohadi dalam perkara suap yang melibatkan kakak pedangdut Saipul Jamil ditunda karena pihak KPK tidak hadir.
Ya, penundaan sidang ini sempat diwarnai perdebatan hakim dengan kuasa hukum pemohon.
Kuasa hukum Rohadi, Tonin Tachta Singarimbun berdebat dengan Hakim Ketua Riyadi Sunindyo saat permohonan pra-peradilan ditunda selama 11 hari ke depan.
Kuasa hukum menduga pejabat KPK sebagai pihak termohon absen untuk mengulur waktu sehingga berkas penyidikan bisa dinyatakan lengkap.
Meski diprotes, hakim tetap menunda sidang sampai penyidik KPK bisa dihadirkan di persidangan berikutnya.